Selamat pagi Saudara, saya Glenny Soktan yang menemani Anda di Kompas Bisnis.
Bank Indonesia akhirnya menaikkan suku bunga acuan atau BI rate sebesar 25 basis point ke level 6,5.
Fluktuasi nilai tukar rupiah jadi faktor utama Bank Indonesia menaikkan suku bunga.
Suku bunga ini jadi yang tertinggi dalam 7 tahun terakhir.
Terakhir, Bank Indonesia menaikkan suku bunga pada Oktober 2022.
Bank Indonesia juga menakar risiko global yang kemungkinan akan terjadi dan memengaruhi kestabilan ekonomi.
Salah satunya adalah BI memperkirakan suku bunga The Fed baru akan turun di kuartal 4 tahun ini.
Bahkan ada risiko The Fed baru akan menurunkan suku bunga di awal 2025.
Gubernur Bank Indonesia Perry Warjiyo menambahkan kebijakan ini jadi langkah preventif dan berwawasan ke depan untuk kondisi ekonomi saat ini.
Jadi untuk masyarakat apa nih dampaknya terkait dengan kenaikan suku bunga ini?
Iya, memang dari Bank Indonesia ini akhirnya menaikkan suku bunga acuan.
Ini memang bisa membuat sedikit kaget ya kepada masyarakat, di mana untuk kenaikan suku bunga acuan Bank Indonesia ini juga berpengaruh terhadap suku bunga yang mengambang atau floating rate seperti itu.
Jadi bagi masyarakat ini yang memiliki kredit atau memang ingin mengajukan.
Kredit ini agak harus berhati-hati karena jika Bank Indonesia menaikkan suku bunga acuan, berarti ini untuk suku bunga kredit ini juga menjadi naik seperti itu.
Nah, bagi dari masyarakat yang ingin mengajukan KPR atau memang sedang memiliki KPR ini juga akan berpengaruh, di mana apalagi ini KPR yang dimiliki merupakan dari suku bunga mengambang atau yang floating.
Ini tuh akan naik secara bertahap, tidak naik secara langsung gitu ya.
Misalnya kalau dari suku bunga KPR, maksud kami dari bunga KPR yang dimiliki di 7% nanti akan bertahap naik ke 8%, bisa saja ini bisa naik ke 10%, namun kenaikannya ini tetap bertahap dan juga tidak langsung.
Jika daya beli masyarakat ini terpengaruh, maka ini juga akan berpengaruh terhadap perekonomian.
Yang memang sama-sama kita ketahui kemarin saja.
Dari Bank Indonesia ini sendiri menetapkan untuk menaikkan suku bunga acuan di mana sebelumnya hanya 6% akhirnya naik menjadi 6,2.
Ini yang tertinggi semenjak 7 tahun terakhir dan memang tujuan dari Bank Indonesia untuk menaikkan suku bunga acuan ini untuk memperkuat stabilitas nilai tukar rupiah dari kemungkinan memburuknya risiko global.
Di mana kita ketahui pun bahwa beberapa hari terakhir pun, beberapa bulan terakhir untuk nilai tukar rupiah terhadap dolar Amerika.
Serikat ini memang naik seperti itu. Terakhir saja ini ada di Rp16.285 untuk satu dolar Amerika Serikat saja.
Dan namun di samping itu pun dari Bank Indonesia ini tetap akan mencari strategi untuk mempertahankan pertumbuhan kredit di tengah kenaikan suku bunga Indonesia.
Maksud kami suku bunga Bank Indonesia. Dan untuk selengkapnya ini merupakan pernyataan dari Deputi Gubernur Bank Indonesia Juda Agung.
Kami ingin agar momentum pertumbuhan kredit.
Itu terus terjaga di tengah tantangan dan gejolak dari eksternal.
Sehingga kebijakan makroprudensial memang tetap ditujukan untuk pro stability, pro growth.
Nah, mengapa kami perkuat kebijakan KLM ini?
Kami melihat bahwa sumber-sumber pertumbuhan ekonomi sekarang sudah broad base.
Ekonomi tetap terjaga dan juga untuk dari pertumbuhan ekonomi ini tidak meningkatkan inflasi, di mana memang untuk dari Bank Indonesia tetap akan mempertahankan tingkat inflasi.